Ya, dia aneh banget, Mas.
Tiba-tiba aku masuk kamar.
Terus tiba-tiba dia megang cutter.
Katanya dia mau.
Memputusin benang yang ada di bajunya.
Dia nyari gunting gak ada.
Jadi akhirnya dia megang cutter.
Udah coba saya ke sana ya.
Saya yang tanya.
Ya, aku cuma khawatir aja sih.
Takut orang itu punya niat jahat.
Kok megang cutter?
Ini ada benang di baju mama.
Mau buat potong benang.
Nyari gunting gak ketemu soalnya.
Ya udah makan yuk.
Aku udah.
Kamu aja makan deh.
Nanti kalau nggak makan sakit.
Insya Allah ya.
Oma masih kenyang ya.
Di kamar aja nggak?
Nanti aja aku kasih tahu ya.
Kalau mama lapar nanti mama.
Minta kamu suruh Kiki bawain.
It's okay. Udah, kamu makan aja.
Aku ambilin gunting ya.
Enggak, udah aku gak apa-apa.
Motong apa-apa pakai cutter.
Udah kok, udah kepotong juga.
Tadi katanya manggil mama.
Mama masih mau di kamar aja, Mas.
Dia nggak mau makan, dia nggak lapar katanya.
Aku makan dulu ya, Ma. Aku lapar.
Tapi ada yang pengen aku ceritain sama kamu deh, Mas.
Aku ngerasa sikap mama tuh tadi aneh.
Dia aneh banget, Mas.
Tiba-tiba aku masuk kamar.
terus tiba tiba dia megang cutter
Katanya dia mau.
Memutisin benang yang ada di bajunya.
Dia nyari gunting gak ada, jadi akhirnya dia megang cutter.
Coba saya ke sana ya.
Saya yang tanya.
Udah makan dulu ya.
Mas Randy kenapa sih ya?
Apa dia gak suka ya sama sikap aku?
Dia lagi menghindar dari aku.
Kamu tuh kenapa sih?
Makanan bukan dimakan, dilihatin.
Pulang kerja kamu tuh capek.
Nggak ada masalah.
Kak, aku lagi diet.
Aku ke kamar ya.
Ini pasti masalah cinta.
Kalau bukan soal perasaan.
Nggak mungkin seperti ini.
Kamu mau ngapain?
Bisa gak sih kamu gak usah ikut campur urusan pribadinya Catherine?
Nanti kalau dia marah lagi gimana?
Ya tapi masa aku harus tinggal diam sih?
Gak, dengerin aku ya.
Kamu boleh khawatir.
Sama keselamatannya Catherine.
Tapi kalau urusan percintaan,
Itu bukan urusan kamu.
Aku berusaha dengerin kamu.
Kenapa sih Mas Randy ini susah banget bales chat doang? Apa gue

Dipikir cowok dia doang apa di dunia ini?
Pokoknya gue gak bakal ngechat dia.
Gue gak bakal nelpon dia.
Kalau nggak suka sarung tangannya nggak apa-apa.
Kayaknya Catherine tersinggung nih.
Salah saya juga sih.
Gak bales chatnya juga.
Catherine udah salah paham nih.
Ya ampun, akhirnya dibalas juga sama Mas Randy.
Ternyata Mas Randy suka.
Dia tuh dari tadi sibuk.
Bukannya gak mau balas chat gue.
saya hapus aja deh